Siapa yang nanya kok? Emak nanya sama kamu. Oh, kirain kamu nanya.
Mau nanya apa, Mak? Atem kenapa pulang?
Kuenya. Iya, Makasih, Mak. Ayo dibuka.
Saya pulang duluan ya.
Mau ke mana kan harus balikin mobil dulu doi.
Saya lupa, Kum.
Masuk dulu, Doi.
Pasti si Debbie nih.
Biar mereka bisa cerita sama orang tuanya.
Apa yang kita punya.
Tapi kan capek mah beresinnya.
Capek sedikit, Pa.
Jangan kebanyakan ngeluh.
Kita jadi bisa ngasih tahu sama orang-orang.
Kalau kita tuh punya barang-barang mewah.
Jangan kayak si Engkom.
Kita mau orang kaya punya cara yang lain.
Papa mah mesti banyak belajar ya dari mama.
Pah ya, dengerin.
Percayalah apa yang dikatakan Mama.
Mama istirahat dulu ya.
Beresin yang rapi.
Papi nemenin aku ya nganterin mobil. Ceng, EM lagi istirahat, jangan diganggu.
Buka pintunya, Yun.
Akang sudah gak punya perasaan apa apa sama Yati.
Akang gak punya niat buat nyakitin Yuyun.
Tapi mata Akang teh ngeliatin dia terus.
Ya namanya berpapasan.
Ya Akang lihat.
Tapi Akang nggak punya maksud apa-apa, Yun.
Akang tuh udah ngelupain Yati.
Gak ada yang lain.
Dia itu memang suka bikin orang keselnya.
Dia siapa, Kum?
Oh, Kang Dadang.
aku juga suka pake dia
Kang Dadang kenapa, Kum?
Dadang itu suka bikin orang kesel.
Dari dulu memang dia hobinya begitu, Kum.
Dia sebenarnya lagi ada di sini.
Dia siapa, Ceng?
Semakin kamu kesel.
Semakin lama datang ke sininya.
Kamunya itu siapa, Ceng?
Masih Kang Dadang juga?
Berisik doi ah.
Kalau kamu kesel, Kum.
Dia pasti menikmatinya.
Seperti ada kepuasan sendiri dalam dirinya dia.
Kalau dia tahu kita gembira.
Dia pasti akan kebakaran jenggot.
Emang Kang Dadang punya jenggot?
Kamu juga sih, Kum.
Kamu kenal sekali dia ya?
Pada ngomongin apa sih?
Gak ada, Dang.
Ya ampun, Dang.
Itu nggak akan ketawa-tawa seperti ini.
Kita malah sedih.
Saya juga nggak ngerti, Kang Dadang.
Akum sama Aceng ketawa ketawa sendiri.
yalah berangkat yuk
Pedut, dorong pedut.
Ini juga lagi dorong, Ceng.
Tangan cuma nempel aja bilang dorong.
Ini pakai tenaga prana.
Tahu nggak, lebih kuat daripada dorongan kamu.
Kum, nyalain kum, gigi dua.
Nah, udah nyala nih.
Kamu nangis Aceh nggak ikut.
Udah, yang penting nyala, Ceng.
Enak banget hidup kamu.
Turunin aja si Dadang di sini lah.
Nggak usah diajak-ajak ah, dorong nggak mau.
Tenaga dalam, doi.
Tenaga dalam pedut.